Assalamualaikum, Om Surya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jess. Om, maaf ya, Om.
Om baik-baik aja kan Om? Lebih baik minum dulu Om, biar Om lebih tenang. Gak apa-apa Jess, tenang aja.
Jess. Tapi kalau Aldebaran ngelindungin Elsa.
Halu lo, Sa. Lagian kalau gue di luar,
Gue bisa banget sih manfaatin momen Aldebaran amnesia ini. Untung Agus Rimba info ke gue.
Waktu ngunjungin gue sebelum si Elsa datang.
Saudara Ricky, ada tamu untuk kamu. Tamu? Betul. Siapa, Pak?
Sini ikut. Hari ini banyak banget tamu buat gue.
lu ngapain kesini dua kali
Bro, gua datang ke sini.
Gue cuma pengen kasih tahu.
Dan gue udah dapet.
Gue apain tuh cewek?
Lo tahan dulu.
Gue pengen ngabisin dia.
Dengan tangan gue sendiri.
Kapan lo bisa keluar cepat dari sini?
Gue udah coba kacauin pengadilan lo.
Gua udah dapatin apa yang lo mau.
Dan gue tinggal tunggu perintah.
Gue buat sama tuh cewek.
Harus gue apain dia?
Mobil itu bermasalah.
Pakai motor aja.

Aku
randy kira kira sampai sini gak

kan lo tau tadi mobil itu bermasalah
Iya, ini gue mau jalan.
Ya nanti sekalian gue beliin buat makan anak-anak ya.
Nyuruh-nyuruh mulu lo.
Iya, gue tahu tugas gue apa.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Om baik-baik aja kan, Om?
Minum dulu Om Irfan.
Om Deddy tenang.
Gak apa-apa, Jess.
Makasih ya, Jess.
Surya kan punya penyakit jantung.
Jadi lebih baik.
Kalau ada kejadian apa pun juga, Om.
Kontrol emotion Om ya.
Jangan sampai penyakit kambuh.
Tadi Om cuma spontan aja.
Pada saat tadi Om diancam begitu.
Cuma karena ada sakit di dada.
Akhirnya Om gak jadi ngejar sampai jauh.
Aku jadi nyesel deh.
Jessica bener bener minta maaf ya, Om.
Tadi Jessica nggak tahu juga mau telepon siapa.
Jadi langsung nelfon Om Surya deh.
Harusnya aku gak ngelakuin itu.
Karena aku juga tahu kan Om punya penyakit jantung.
Om jadi tahu.
Kalau Elsa dalam bahaya.
Justru Om terima kasih sama kamu.
Terus kejadiannya gimana sih, Om?
Bisa sampai mereka ngancem Om?
Tadi Om baru aja mau masuk ke kantor polisi.
Tiba-tiba ada orang yang nyenggol Om.
Terus orang itu mengancam Om.
Supaya nggak melaporkan apa pun ke kantor polisi.
Terus akhirnya Om.
Cuman ya ada sakit di dada.
Akhirnya Om berhenti ngejar.
Oh ya Tuhan.
Cuman om agak sedikit lega.
Cuman sampai sekarang belum bisa dihubungin.
Tapi Om udah coba telepon mereka lagi?
Telepon mereka nggak bisa dihubungin.
Ya Allah, Adi.
Semoga dia dan Mas Al gak kenapa-napa.
Aku kasih tahu Tante Mayang apa enggak ya?
Aduh, sebaiknya aku jangan kasih tahu dulu deh.
Kenapa, Om? Tante Sarah telepon.
gaprb minggu sah courtyard
tsarias gitu ygzosnya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa udah ngelapor.
Ini papa masih di kantor polisi.
Tapi papa belum sempat lapor.
Lo kenapa belum lapor, Pa?
Kenapa suaranya kayak gitu?
Papa baik-baik aja kan, Pa?
Ya, papa baik-baik aja kok.
Ada apa? Ada kejadian apa di sana?
Ceritain dong, Pa.
Ya Allah, gimana ini?
Aku khawatir istriku malah drop nantinya.
Papa, ini aku tanya loh, kok malah diem aja, ada apa?
Tadi waktu papa mau masuk ke kantor polisi.
Papa sempat nyenggol orang.
Terus orang itu tiba-tiba mengancam.
Supaya nggak lapor ke kantor polisi.
Mungkin juga ini ada hubungannya sama Elsa.
Ya Allah, astagfirullahaladzim.
Terus gimana? Papa baik-baik aja, nggak apa-apa kan?
Papa apa perlu ke rumah sakit untuk diperiksa?